Ini hanya pokok-pokok haluan negara. Ini pokok-pokok negara.
Nah, presiden lah nanti menerjemahkan pokok-pokok pembangunan nasional.
Nah, inilah yang dari pokok-pokok ini diterjemahkan dalam visi misi presiden, gubernur, wali kota, bupati dalam setiap kampanyenya.
Dia yang melaksanakan program-program pembangunannya, sementara kita kunci program-program pembangunan negaranya.
Jadi ambil contoh misalnya, Jokowi sedang giat-giatnya melakukan rencana pemindahan ibu kota. Ya. Upaya.
Ini tujuannya sangat baik dan kita support karena ingin kehidupan masyarakat Indonesia ke depan harus yang lebih baik.
Ibu kota itu didesain dengan teknologi yang
Masa depan, di mana nanti di situ kendaraan tidak perlu ada supir.
Kemudian kendaraan juga semuanya bertenaga listrik.
Internetnya juga maju luar biasa, semua serba modern dan otomatis.
Ini yang dibayangkan atau juga dicanangkan oleh Presiden di ibu kota kita yang baru di Kalimantan Timur itu.
Pertanyaannya adalah apakah nanti karena presiden sesuai undang-undang tidak boleh lebih dari dua periode.
Apakah penerusnya nanti mau meneruskan ini?
Kalau tidak diikat dengan ketentuan yang lebih tinggi dari undang-undang, yaitu konstitusi.
Tentu pasti setiap presiden punya egonya masing-masing dan punya pertimbangan masing-masing.
Legacy misalnya Pak ya.
Legacy Pak Jokowi ini dinilai oleh penggantinya tidak terlalu penting.
Yang lebih penting adalah mengentaskan kemiskinan misalnya, atau membangun lebih banyak bendungan, lebih banyak jalan, nah, di desa-desa tertinggal misalnya.
Nah, inilah yang kita maksud apa sih itu PPHN.
Nah, itulah yang kita maksud bahwa semua harus mengacu pada rencana jangka panjang yang kita sepakati secara nasional.
Jadi PPHN ini apakah sebuah brand baru menggantikan GBHN karena mungkin publik juga agak-agak trauma dengan Orde Baru ada GBHN?
Ya bisa ya, kan nggak ada bedanya garis besar haluan negara.
Baik, Pak Bamsud.
Sebelum nanti kita juga bahas soal ibu kota negara.
Kalau kemudian amandemen UUD 1945 ini katakanlah untuk banyak pembangunan ke depan supaya tidak lagi terputus begitu di era presiden berikutnya.
Bukankah kemudian kita punya RPJMN?
Bukan pembangunan yang kita maksud bukan hanya pembangunan fisik.
Tapi pembangunan ekonomi secara menyeluruh, pembangunan manusia atau SDM secara menyeluruh, pembangunan hukum secara menyeluruh, dan pembangunan ketatanegaraan secara menyeluruh.
Supaya kita ada peta jalan atau blueprint yang jelas dalam menghadapi tantangan zaman ke depan.
Apa kita masih memakai misalnya kertas-kertas seperti sekarang ini dalam dokumen-dokumen negara?
Tentu kita harus melihat ke depan, tidak ada lagi nanti mungkin kita membawa-bawa kertas, dokumen, cukup dengan semua serba elektronik.
Apakah itu sudah diantisipasi?
Sementara sekarang kita makin mundur.
Untuk akte notaris saya tidak cukup tanda tangan tapi cap jempol.
Itu kan makin mundur kita.
Cap jempol basah, tangan basah ini ke depan udah tidak ada lagi. Oke.
Jadi secara komprehensif dan juga holistik untuk kemudian mau ke mana arah bangsa kita ke depan begitu.
Apakah nanti masih ada uang kertas, uang giral? Nggak ada. Mungkin udah serba elektronik semua.
Oke. Jadi kalau kemudian yang ditakutkan mungkin Pak Bamsoet sebagian kalangan bahwa ini kok seperti tidak memperkuat sistem presidensil katakanlah.
Karena bagaimana nanti presiden ketika nanti ada PPHN.
Ia tidak melanjutkan apa yang kemudian sudah tertuang dalam PPHN tadi yang sudah Pak Bamsoet katakan.
Justru nanti kan ada MPR di sana. Itu bagaimana?
Itu adalah ketakutan yang sekarang sudah merasa nyaman dengan kondisi sekarang.
Justru menurut saya PPN ini bisa menguatkan sistem presidensial.
Dia bekerja dan patokan pada konstitusi lebih kuat. Justru menguatkan. Kalau tidak akan dihabisi oleh penggantinya berikutnya.
Dan diganggu dengan parlemen yang ada, tapi dia punya dasar ketika dia sedang mengerjakan berdasarkan konstitusi, maka tidak ada yang bisa diganggu.
Justru ini menurut saya sih memperkuat sistem presidensial. Apakah kemudian presiden bertanggung jawab ke MPR? Tidak.
Dia bertanggung jawab langsung kepada rakyat melalui sidang yang diselenggarakan oleh MPR seperti sekarang ini.
Kan setiap tanggal 16 Agustus Presiden menyampaikan laporan ya, pidato kenegaraan.
Itu laporan pertanggungjawaban langsung kepada rakyat di forum MPR. Nah,
Seperti itulah yang kita selenggarakan.
Lalu siapa yang menilai kalau presiden nanti tidak melaksanakan PPHN?
Siapa yang mengawasi itu, Pak? Siapa yang
Yang mengawasi adalah DPR sebagai mitra pemerintah seperti yang sekarang ada. Jadi bukan MPR. Nah.
Siapa yang menilai kemudian berhasil tidaknya Presiden melaksanakan PPHN dilaksanakan atau
Rakyat yang menilai.
Hukumannya apa? Nggak ada hukuman pidana. Hukumannya tidak dipilih lagi di periode berikut, kan itu aja.
Bukan di-impeach begitu seperti banyak ketakutan bahwa ini.
Impeachment itu seperti sekarang adanya di DPR.
Nggak pakai PPN pun kalau presiden melanggar undang-undang bisa diimpeachment dengan mekanisme yang ada di DPR.
DPR menggalang minimal 25 orang, didukung oleh 25 orang, lebih dari satu fraksi atau partai.
Lalu kemudian digulirkan di paripurna, disetujui, terbentuklah hak angket, hak penyelidikan DPR.
Ketika hak penyelidikan DPR memutuskan presiden terbukti bersalah melanggar undang-undang.
Maka dokumennya dikirim ke MK.
MK bersidang lagi untuk meminta pandangan para ahli.
Lalu kalau MK sepandangan dengan DPR.
Maka MK menyetujui impeachment itu kembali ke DPR.
DPR menulis surat ke MPR untuk segera menyelenggarakan sidang istimewa.
Itulah mekanisme. Jadi bukan di MPR, tetap mekanismenya pengawasan dan impeachmentnya itu ada di
DPR melalui mekanisme hak angket.
Bukan menghidupkan kembali MPR sebagai lembaga tertinggi ya seperti banyak dikhawatirkan.
Oke, oke. Baik, Pak Bamsud.
Satu hal lagi yang kemudian juga cukup menarik adalah.
Kalau kita bicara soal amandemen ini artinya kan ini apakah terbatas begitu ya?
Atau tidak. Ini kan yang masih dikaji sebetulnya ya Pak ya.
Kami menerima warisan.
Rekomendasi yang harus kami lakukan adalah melaksanakan amandemen terbatas.
Khususnya menghadirkan kembali GBHN atau PPHN dalam konstitusi kita.
Dari 10 fraksi yang ada plus DPD periode lalu berarti 11, itu 3 keberatan itu masuk di konstitusi.
Mereka berpandangan PPh ini cukup.
Masuk melalui undang-undang, ditetapkan oleh undang-undang seperti RPJMN.
Kemudian makanya kemarin lalu ini tidak berhasil masuk dalam konstitusi.
Nah, diwariskanlah kepada kami sekarang untuk melakukan kajian kembali.
Agar itu diputuskan apakah masuk dalam.
Apakah kita melakukan amandemen atau tidak sama sekali.
Maksudnya amandemen terbatas dengan menghadirkan kembali PPHN.
Nah, inilah yang sekarang kita kerjakan.
Jemput bola, mendatangi para tokoh, para media, kemudian ormas segala macam.
Dalam rangka menyerap aspirasi dan meminta pandangan kepada mereka.
Sekaligus juga kita memberikan pandangan tentang plus minusnya pengambilan keputusan apakah itu melalui amandemen atau tidak.
Ya gitu kita sampaikan.
Nah, kemarin itu keputusannya karena tidak bulat.
Tiga fraksi menolak masuk ke institusi.
Tiga fraksi berpandangan.
tiga fraksi berpandangan cukup diundang undang saja
Itu partai saya sendiri Golkar, Demokrat dan PKS. Ya.
Makanya tidak jadi.
Nah, sekarang ini kita sedang berupaya karena menurut pandangan saya pribadi.
Itu PPN itu penting untuk menjaga legislasinya Pak Jokowi.
Agar tidak gagal di tengah jalan nanti.
Manakala beliau sudah tidak lagi menjadi presiden terhadap pemindahan ibu kota.
Saya lebih konsentrasi.
Karena seluruh effort kita sekarang sedang tuju ke sana.
Kita seperti mau maju tiba-tiba mundur lagi. Gitu.
Nah, kemudian apakah kita akan berhasil?
Ya sangat tergantung artikulasi komunikasi dan opini publik yang sedang sekarang ini dibangun. Ya.
Walaupun wacananya sekarang ramai di publik.
Tapi sampai saat ini belum ada.
Satupun partai politik yang mengajukan amandemen ini, perubahan.
Karena memang tidak mudah, jadi publik juga tidak perlu khawatir.
Kalau memang kita terbatas, ya terbatas.
Kalau kita yang merubah satu pasal yang hanya untuk memasukkan PPHN.
Karena sesuai dengan aturan perundang-undangan yang ada.
Syarat untuk amandemen itu sangat ketat.
Yang pertama adalah harus diajukan oleh sepertiga anggota MPR.
Nah, sepertiga itu dari 711 berarti kurang lebih 250-an sekian ya.
Ini harus ditandatangani oleh sepertiga anggota MPR.
Yang terdiri dari DPR dan DPD.
DPR 550 berapa saya lupa, yang DPD.
136. Ya. Ini harus tanda tangani.
Nah, kemudian yang kedua, pasal-pasal yang berubah harus jelas.
Dan bisa dibuktikan memang itu harus dirubah.
Dengan argumentasi yang.
Lengkap, kemudian ada kajian akademisnya.
Nah, sehingga tidak bisa sembarangan.
Artinya harus ada urgensi kenapa harus Urgensinya.
Begitu diketuk palu ini, maka dalam hal perjalanan ke depan tidak boleh menyimpang dari ini.
Jadi dari awal sudah ketat.
Sudah ketat apa yang mau dirubah.
Lalu kemudian mekanisme pengambilan keputusannya.
Kalau ini sudah ditandatangani oleh sepertiga.
Maka dibawa ke sidang istimewa MPR.
Dan harus dihadiri oleh 2/3.
Kalau kurang dari 2/3, maka tidak bisa dilanjutkan pembahasannya. Nah,
Jadi kalau ada partai politik, DPD.
Tidak setuju dengan apa yang sudah diputuskan di sepertiga ini.
Maka dengan tidak hadir, tidak mencukupi di 2/3.
Maka tidak bisa dilanjutkan pembahasannya.
Itulah kemudian menjadi sangat sulit untuk bisa.
Ya, artinya harus ada kesepakatan nasional.
Harus ada rembuk nasional di mana partai ketua umum partai politik sepakat.
Termasuk pemerintah dalam hal ini presiden.
Memang ada kebutuhan untuk merubah.
Oke, tapi Pak Bamsoet, kenapa kemudian tidak seperti yang tadi Anda katakan?
Dari tiga partai termasuk partainya Pak Bamsoet sendiri begitu yang.
Kalau hanya untuk menghidupkan kembali katakanlah PPHN itu.
Mengapa tidak kemudian lewat undang-undang saja?
Kenapa harus repot-repot kita mengamandemen, Pak?
Ya, kalau undang-undang setiap nanti presiden berganti.
Dalam satu hari dia bisa patahkan itu dengan mentorpedonya dengan Perpu.
Jadi misalnya ada 8 undang-undang yang mengatur tentang pemindahan ibu kota.
Nah, karena presiden baru ini menganggap ini tidak penting.
Maka ditorpedo dengan Perpu 48 undang-undang ini plus RPJMN selesai.
Nah, kalau dengan konstitusi itu dia lebih tinggi lagi dengan TAP MPR itu harus bersidang dulu.
Yang dihadiri tadi.
Harus diusulkan sepertiga.
Dibahas dan diputuskan dalam mekanisme 2/3 harus hadir.
Jadi lebih sulit.
Atau jangan-jangan kemudian ini memang diwacanakan untuk mengamankan legasinya Pak Jokowi tadi.
Untuk kemudian pindah ibu kota saja.
Itu jangka pendeknya, tapi kami ingin sebetulnya ke depan.
Dan saya yakin juga Anda ingin bangsa kita ini dibangun dengan tidak coba-coba.
Dengan tidak apa namanya ya istilahnya selera daripada siapa pun pemimpinnya.
Berganti begitu ya. Harus ada patokan yang jelas kita mau dibawa ke mana.
Dan itu sampai hari ini masih dikaji, masih belum bisa diputuskan.
Tapi memang ditargetkan ini akan selesai di kepemimpinan Pak Bambang Susatyo.
Tapi apa pun kami sedang mengerjakan substansinya, kontennya.
Jadi nanti pada akhirnya kita masih punya waktu emas atau golden time sampai 2000.
Saya ingin setahun paling tidak sebelum pemilu ini sudah bisa kita selesaikan.
Nah, kita tidak mau berdebat di pemilihan amandemen atau tidak amandemen.
Kita kerjakan saja dulu kontennya, baru di ujung kita putuskan apakah ini nanti bajunya amandemen atau TAP MPR.
Atau bajunya cukup undang-undang.
Sangat tergantung dinamika politik yang akan berkembang dalam beberapa tahun mendatang.